Gempa bumi mengguncang Bali pada Selasa pagi.
Gempa bermagnitudo 5,8 ini sempat membuat warga panik.
Ya, akibat gempa ini sejumlah sekolah juga memulangkan siswanya.
Berdasarkan informasi dari BMKG, gempa dengan magnitudo 5,8 ini terjadi pada pukul 8 lewat 18 waktu Indonesia Tengah.
Dan bersumber di wilayah Samudra Hindia, tepatnya di selatan Bali dan juga ujung timur Pulau Jawa.
Akibat peristiwa ini sejumlah sekolah memulangkan siswanya karena khawatir terjadi gempa susulan.
Sejumlah guru mengaku masih ada kekhawatiran meski para siswa telah diberi informasi dan juga simulasi gempa.
Sementara hingga pukul 7.50 waktu Indonesia Barat, berdasarkan hasil monitoring BMKG.
Belum menunjukkan adanya aktivitas gempa bumi susulan.
BMKG juga mengimbau masyarakat agar tetap tenang dan tidak terpengaruh oleh isu yang tidak dapat dipertanggungjawabkan kebenarannya.
Gempa begitu tiba-tiba, Pak, ya.
Jadi kondisi kami di sini agak kacau, jadi anak-anak semua pada ketakutan.
Ya, kami sepakat mengambil sikap kepada anak-anak dan kebetulan anak-anak kelas 1 orang tuanya masih ada di sini.
Kami pulangkan demi keselamatan, keamanan, dan kenyamanan.
Gempa yang terjadi di Pulau Bali dampaknya terasa hingga ke Banyuwangi, Jawa Timur.
Kerasnya guncangan membuat sebagian atap rumah warga jatuh berceceran.
Berdasarkan pantauan di lapangan, warga yang merasakan adanya guncangan langsung keluar dari rumah untuk menyelamatkan diri.
BPBD Banyuwangi masih melakukan pendataan bangunan yang rusak akibat terkena dampak gempa tersebut.
Sangat keras sekali.
Terus apa, Pak, yang rusak, Pak?
Ya, ini genteng-genteng semua sama bangunan-bangunan yang ada, gentengnya runtuh semua ini, Mas.
Berapa lama tadi, Pak, kira-kira, Pak?
Kisaran ya 2 menit lah, nggak ada lah, nggak ada 2 menit.
Tapi sementara ini yang rusak cuma genteng, Pak ya?
Cuma genteng aja.
Sementara itu, gempa mengguncang wilayah perairan Bali juga terasa hingga ke Kabupaten Situbondo.
Sejumlah pasien dan juga keluarga pasien yang berada di Rumah Sakit Umum Daerah Asemagus pun panik hingga berhamburan keluar ruangan.
Sedikitnya 8 pasien di rumah sakit ini sementara harus dirawat di luar ruangan karena masih trauma.
Setelah ditenangkan oleh petugas, akhirnya para pasien kembali ke dalam ruangan.
Pengelola rumah sakit pun memberikan jaminan akan merespon cepat jika sewaktu-waktu terjadi gempa susulan.
Ya, Nisa, untuk mengetahui perkembangan terbaru pasca gempa
Produser lapangan CNN Indonesia Ayu Dewi sudah berada di kawasan Kuta, Bali.
Apakah informasi terbaru mengenai korban dan kerusakan akibat gempa pada pagi ini?
Ya, Anissa dan Maggie, selamat pagi.
Saat ini saya berada di kantor Camat Kelurahan Kuta, Kabupaten Badung.
Jadi pasca gempa.
Kekuatan tadi sudah sempat diupdate oleh BMKG yaitu 5,8 skala Richter atau magnitudo 5.
Itu yang terjadi pagi tadi sekitar pukul 8 lewat 18 waktu Indonesia bagian Barat.
Memang sudah, maaf, maaf, waktu bagian tengah atau waktu Bali, itu sempat Badan Penanggulangan atau BPBD Provinsi Bali.
Juga langsung memantau dan berkoordinasi dengan BPBD Kabupaten dan Kota seprovinsi Bali.
Karena memang akibat gempa atau getaran gempa yang terjadi pagi tadi itu hampir terasa di seluruh Bali.
Dan berdasarkan dari informasi update dari BPBD Provinsi Bali,
Itu menyatakan bahwa hingga saat ini terjadi 8 titik kerusakan di berbagai lokasi.
Tapi lebih banyak itu dirasakan memang terjadi di wilayah Kabupaten Badung dan Denpasar.
Juga ada beberapa di Tabanan hingga juga ada di Kabupaten Buleleng.
Dan kerusakan.
Sendiri seperti juga terjadi di tempat saya melaporkan ini, yaitu di kantor Kecamatan Kuta.
Memang sempat terjadi kerusakan akibat getaran gempa pagi tadi, itu hanya beberapa plafon daripada gedung bangunan di kantor camat ini.
Namun beberapa petugas di kantor camat ini sudah membersihkan puing-puing daripada yang berjatuhan.
Daripada plafon-plafon atau bangunan-bangunan yang jatuh akibat gempa tadi.
Dan memang akibat gempa juga dirasakan di beberapa titik.
Di antara di sekolah dasar, di kawasan Ungasan, kemudian di Jimbaran, dan juga ada rumah peribadatan.
Itu pura yang di kota di Denpasar itu juga sempat beberapa gapura-gapura itu sempat rubuh akibat getaran gempa yang cukup terasa bagi masyarakat di Badung dan juga Denpasar, Bali sekitarnya itu juga cukup keras sekali terasa.
Namun hingga saat ini memang BPBD Provinsi Bali belum melaporkan.
Adanya korban luka maupun korban jiwa yang terjadi hingga saat ini.
Dan kerusakan akibat gempa itu hanya terjadi reruntuhan gedung ringan hingga sedang.
Sementara itu dari Badan Meteorologi dan Geofisika BMKG wilayah 3 Kota Denpasar ini juga menyatakan bahwa telah terjadi hingga saat ini telah diupdate 6 gempa susulan.
Namun kekuatannya itu hanya berkisar.
Sebesar 2 skala Richter hingga pukul saya melaporkan ini adalah sekitar 10 lewat 30 waktu Indonesia Barat atau sekitar setengah 12 waktu Indonesia Tengah. Maggie dan Anissa. Ya, Dewi, tadi Anda menyebut masih ada gempa susulan. Apakah gempa tersebut masih berdampak ke wisata di Bali? Iya, tadi sempat juga saya mendapat informasi dari BPBD atau Badan Penanggulangan Bencana Provinsi Bali itu menyatakan bahwa
Pemantauan yang dilakukan di beberapa tempat wisata seperti Kuta, kemudian Sanur, itu masyarakat atau wisatawan.